Langsung saja kita bergabung dengan Dedi Eka Prianto, salah satu pengurus keluarga masyarakat Islam Indonesia di Jepang.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Deddy.
Bagaimana, apakah ibadah puasa sudah dimulai pada pagi hari ini dan bagaimana kemudian KMII mengelola semua kegiatan untuk warga Muslim Indonesia di sana?
Selamat pagi Ibu. Ya, ini sudah 2 jam lebih cepat dari Indonesia, jadi sudah masuk waktu berpuasa.
Ya, alhamdulillah kalau KMI Jepang cukup banyak dibantu dengan oleh warga masyarakat Muslim di Tokyo khususnya dan juga organisasi Muslim.
Jadi hampir setiap hari ada event dan alhamdulillah cukup ramai warga masyarakat yang datang di sini.
Ya, kegiatannya seperti apa, Mas, yang kemudian melibatkan warga Muslim Indonesia di sana? Ya.
Banyak sekali ya, tadi sempat disampaikan.
Kalau tiap hari kita ada buka puasa bersama, kemudian ada kajian ba'da tarawih, kajian ba'da subuh oleh Ustadz dari Indonesia.
Kemudian ada pesantren kilat juga, dan terakhir di tablik di tiap pekan ya kita ada event besar yaitu tablik akbar yang menghadirkan yang banyak.
Di mana 200-300 warga datang berkumpul di acara kami.
Mas Deddy, lantas bagaimana interaksi antara warga Muslim
Yang ada di sana, warga Muslim WNI dengan warga Muslim dari negara lain. Apakah ada interaksi yang kemudian intens dilakukan selama bulan puasa?
Ya, kalau dengan antar organisasi tentu ada.
Dan apa namanya, kita biasanya mengunjungi apa namanya masjid dari negara lain atau event dari negara lain.
Dan kemudian untuk warga Indonesia sendiri pun banyak alternatif ya.
Untuk berbuka puasa di masjid di Tokyo khususnya. Jadi bisa berinteraksi banyak dengan warga Muslim dari negara lain juga.
Salah satunya di Tokyo.
Mas Dedi, tentunya ada beberapa warga, saudara-saudara kita yang juga belum tahu bagaimana struggle-nya atau plus minusnya ketika ada di negara orang.
Terutama jumlah warga muslim di sana kan minoritas ya Mas Teddy ya.
Ya, untuk minusnya misalnya ya seperti di negara minoritas lainnya ya. Jadi suasananya di negara sini ya seperti dengan negara apa seperti dengan hari-hari biasa ya.
Banyak godaannya dan macam-macam.
Cuman plusnya tadi karena khususnya dari KMI Jepang menghadirkan banyak dai dari Indonesia, kita punya kajian intensif tentang Islam.
Malah lebih apa namanya, lebih bisa belajar.
Banyak ketika bulan Ramadan ini, khususnya di Jepang.
Nah, ini yang menarik juga, menu apa saja nih Mas yang biasa disiapkan saat berbuka puasa, tentunya ada rasa kangen juga nih sama tanah air kalau bulan puasa.
Tentu sangat kangen sekali ya. Namun ibu-ibu muslimah di sini ya cukup handal dalam memasak.
Jadi tiap hari pun menunya menu Nusantara, bermacam-macam.
Dan untuk yang tabligh akbar menunya lebih spesial lagi ya, mulai dari es campur, kemudian menu-menu spesial lainnya, rendang dan lain-lain pun juga ada biasanya di situ.
Baik, terima kasih Mas Dedi Eka Prianto telah bergabung bersama kami di Connected Ramadan.